Saya pamit dulu ya, Bu Nur.
Surti juga ya, Bu.
Kebetulan Bapak sudah pulang.
Ada apa, Bu?
Ada yang mau Ibu bicarakan?
Barusan yang ngamen baru aja turun.
Lu ngerti kagak?
Mana dia ngerti, Be.
Babe kenapa nggak tanya Haji Murad?
Atau sama Haji Sodik?
Udah gue tanya sama Haji Murad.
Terus udah dijawab?
Gua kagak ingat.
Syarat-syarat yang disebutin.
Dia kagak mau.
Eh, Papa udah pulang.
Loh, kok makannya bubur kacang hijau?
Mama masaknya dikit ya?
Mama masaknya banyak kok, Pa.
Gue yang ngabisin.
Gue lapar banget.
Dia belajar kelompok kali, Pak, sama temen temennya.
kan udah deket ujian akhir semua ya
Ujian akhir semester.
Kamu suka ditanyain nggak kalau pulangnya telat?
Jadi anak cowok enak ya.
Nggak pernah ditanyain kalau pulangnya telat.
Ya, gitu deh.
Ibu tadi mau nyampein apa ya?
Oh, itu, Pak.
Mbak Surti tadi usul.
Agar kita indah membuat paket rendang isi 10 saja.
Tapi juga paket rendang isi 4 atau 5.
Harganya kan lebih terjangkau.
Terus konsumennya juga jadi lebih banyak.
Itu ide yang sangat brilian.
Nanti bapak mau minta tolong teman bapak.
Untuk mendesain box yang isinya 4 atau 5 rendang.
Makasih ya, Pak.
Sekarang Bapak ingin sekali menikmati teh manis buatan Ibu.
Ya sudah, tunggu sebentar ya.
Kalau mau ngamen jangan diangkot.
Teh manisnya mana, Bu?
Nanti Ibu buatkan.
Tadi Ibu lihat.
Bapak capek-capek sama pegel-pegel.
Nih, ibu kasih multivitamin pilihan ibu.
Capek-capek sama pegel-pegel bapak nanti hilang deh.
Ibu tahu aja.
Kalau bapak lagi capek-capek sama pegel-pegel.
Capek-capek sama pegel-pegelnya hilang kan?
Ibu lupa hari ini Bunga ada les atau indah ya?

Kita kan udah mau ujian akhir semester nih.
Kamu udah belajar belum?
Aku mau ngomong sesuatu boleh nggak?
Tapi kamu jangan marah.
Ya, enggak kok.
Aku cuma mau bilang.
Kamu jangan terlalu sering update tentang kita di sosmed.
Ya nggak apa-apa sih.
Aku cuman gak mau aja orang lain banyak yang tahu.
Kok nanya lagi? Kan tadi udah aku jelasin.
Ajarin gua main gitar.
Saya tidak bisa.
Terus siapa yang ajarin gua?
Saya tidak tahu, Bos.
Lantaran lo kagak tahu.
Push up 30 kali.
Baiklah, Bos.
Iya.
Cuy, mau keliling dulu.

Terima kasih, Bos. Sekarang lo setelin senar gitar gua. Ampun, Bos.
Saya tidak mengerti caranya.
Ku tahu ku cinta padamu.
Lo ngetawain gua? Tidak, Bos. Saya tidak tertawa.
Tuni, udah ada yang nungguin.
Mas Pur beli kelinci. Iya. Buat kamu. Ih, aku emang suka sama kelinci. Soalnya dia lucu.
Tapi kalau buat piara, aku nggak suka. Emang kenapa? Ih, kan pipisnya bau. Terus aku gak mau kalau tiap hari harus ngurusin dia. Ngasih dia makan, bersihin kandangnya dia. Ya udah Mas Pur, aku masuk dulu ya.